Kini kita beralih ke situasi lalu lintas di ibu kota Jakarta.
Setelah hampir 2 pekan, ya, hari ini adalah hari terakhir diberlakukan uji coba pencabutan aturan 3 in 1.
Di sejumlah ruas jalanan di ibu kota ya.
Apakah sistem ini efektif, pencabutannya efektif?
Atau justru dengan 3 in 1 lebih baik?
Kita lihat pantauan langsung suasana di jalan, tepatnya di ruas Semanggi.
Ya, arah Cawang dan juga arah Slipi.
Tapi kalau kita sekarang jam 6 lewat 11 kita lihat lumayan cukup padat ya.
Tapi sebelah kanan itu yang arah Semanggi itu relatif lancar.
Walaupun sepertinya di luar masih agak padat, tapi di dalam tol ruas lumayan lancar. dalam tolnya itu justru Sementara Ya.
Dan kelihatan tuh ada motor-motor masuk ke jalur busway. Itu memanfaatkan sekali.
Jalur ini adalah jalur di
Gatot Subroto yang sebelumnya ketika pemberlakuan 3 in 1 ada.
Juga termasuk bagian aturan ini ya.
Dan kita lihat hari ini, malam ini lebih tepatnya padat sekali di dalam tol dan di jalur arteri.
Iya, itulah kira-kira evaluasinya.
Nah, apakah gagal atau sukses mungkin kita harus tunggu ya.
Pasti pemerintah DKI punya analisis dan evaluasinya ya.
Apalagi nanti rencananya akan ada electronic pricing.
Jadi kalau 3 in 1 nya tidak akan diberlakukan lagi, mungkin ada yang lain ya.